Jaksa memanggil Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo sebagai saksi dalam sidang lanjutan perkara dugaan korupsi BTS 4G Kominfo hari ini.
Kita tergabung dengan korespondensi Indonesia Iwan Hermawan di Tipikor, Jakarta.
Iwan, selamat pagi.
Ya Iwan, apakah memang sudah nampak rencana kehadiran dari Dito Ariotedjo?
Tadi kami mendengar bahkan dikatakan Dito hanya akan memberikan kesaksian melalui Zoom.
Apakah memang ada rencana tersebut? Lalu kira-kira materi apa saja yang akan didalami dari kesaksian Dito hari ini?
Ya, baik, terima kasih Yuda dan Dea, dan betul sekali kami di sini semua masih menunggu kedatangan dari Menpora Dito Ariotedjo.
Yang rencananya akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pengadaan BTS 4G di Kementerian Informasi.
Dan memang awalnya memang disebutkan bahwa Dito Ariotedjo memang akan
Memberikan kesaksiannya itu melalui Zoom seperti itu, melalui daring atau melalui online.
Karena memang informasi awal yang kami terima ia berada di luar kota.
Dan untuk namun pada saat ini ada informasi yang terbaru bahwa nantinya Dito Ariotedjo akan sedang dalam perjalanan menuju ke pengadilan Tipikor ini.
Dan untuk itu makanya seperti yang bisa dilihat ini memang para wartawan di belakang kami masih bersiap-siap menyambut kedatangan Dito.
Namun ini semua sebenarnya masih belum pasti.
Sampai nanti kita melihat sendiri apakah betul Dito Ariotedjo ini akan datang ke pengadilan.
Atau sidang dimulai tanpa Dito dan dilakukan pemeriksaan saksi melalui daring atau melalui online melalui aplikasi Zoom seperti itu.
Kami sendiri masih terus menunggu dan memang betul sekali kesaksian Dito ini memang sangat penting.
Dan tampaknya saat ini Dito sudah mulai datang.
Ya betul, ini Dito, akhirnya ia datang.
Menteri Pemuda dan Olahraga sudah tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat atau Pengadilan Tipikor.
Saat ini semua orang sama di hadapan hukum.
Ya, itu tadi Menpora Dito Ariotedjo sudah tiba di Pengadilan Tipikor.
Namun tidak banyak yang ia
Sampaikan walaupun sudah banyak teman-teman wartawan yang menanyakan tentang kesaksian dia.
Apakah apa saja yang nanti materi-materinya seperti itu.
Tapi ia tidak menyebutkan banyak keterangan.
Tapi kita akan tunggu nanti persidangannya dan mungkin setelah persidangan kita akan bisa mewawancarai Dito lebih lanjut tentang persidangan yang nantinya akan digelar ini.
Dan kesaksian Dito sendiri memang cukup penting karena memang Dito ini sempat disebut beberapa kali dalam sidang.
Tepatnya dua kali disebut dalam sidang, yaitu yang pertama adalah pada tanggal 26 September.
Di mana saat itu sidang untuk terdakwa Johnny Plate.
Saat itu sedang ada pemeriksaan saksi Irwan Hermawan yang juga merupakan salah satu terdakwa juga dalam kasus ini.
Tapi dalam sidang terdakwa Joni ini ya sebagai saksi.
Dan ia adalah komisaris PT Solita Media Sinergi, di mana Irwan ini menyebutkan bahwa ia menyiapkan uang 27 miliar rupiah.
Dan nantinya akan diserahkan kepada Dito untuk dibagi-bagikan seperti itu. Dan kemudian.
Kemudian pada sidang 9 Oktober yang lalu, beberapa hari yang lalu, itu seorang karyawan dari PT Mora Telematika yaitu Resi Yuki Bramani itu mengakui bahwa ia dititipkan uang oleh Irwan untuk diserahkan kepada Dito.
Jadi menurut kesaksian Resi Yuki ini ada dua kali titipan uang yang dititipkan kepada Dito dan itu disampaikan ke kediaman Dito di Jalan Denpasar, Jakarta.
Dan dari dua kesaksian itu kemudian hakim memutuskan bahwa memang harus dihadirkan Dito ini.
Dan apakah nanti kesaksian Dito ini, untuk apa kesaksian Dito ini, tentunya bisa kita menduga bahwa hakim ataupun jaksa ingin menelusuri bagaimana aliran uang dari korupsi dari BTS 4G, pengadaan BTS 4G ini.
Apakah ke mana saja uang-uang tersebut mengalir.
Dan ini juga bisa jadi nantinya akan membuat adanya kasus baru, yaitu kasus penyuapan.
Terhadap beberapa pejabat negara karena di situ disebutkan bahwa uang ini adalah untuk meredam kasus korupsi BTS 4G.
Tapi seperti apa nanti kesaksiannya nanti masih kita bisa lihat nanti dalam persidangan yang mungkin tidak lama lagi akan segera dimulai.
Dea dan Yuda.
Baik, terima kasih Iwan sudah melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor di Jakarta Pusat.
Kita akan nantikan bagaimana kesaksian dari Menpora Dito Ariotedjo nanti ya, Yuda.